Hari Senin, Reza Artamevia kembali mendatangi kantor Badan Narkotika Nasional Provinsi NTB untuk rehabilitasi tahap kelima.
Sementara itu berdasarkan hasil tes rambut Reza pada rehabilitasi kedua, Kepala BNNP NTB menyatakan hasilnya positif narkoba.
Reza Artamevia didampingi pengacara dan saudaranya mendatangi kantor BNNP Provinsi NTB.
Reza datang untuk rehabilitasi tahap kelima dari 8 kali rencana rehabilitasi.
2 jam lebih Reza menjalani rehabilitasi, pemeriksaan tes urin, dan juga asesmen.
Sementara itu, Kepala BNNP NTB sempat mengatakan bahwa hasil uji lab sampel rambut Reza Artamevia positif narkoba.
Sebelumnya, BNNP NTB sempat mengumumkan bahwa Reza negatif narkoba.